Lihat ini. Kau sengaja menjual nasi basi ini kepadaku, hah? Tidak mungkin Kisanak. Tidak mungkin bagaimana? Lihat ini. Makanan ini juga basi.
Maaf guru, demi kebaikan putra guru, sebaiknya.
Tidak, tidak akan pernah kuserahkan kitab pusaka Padepokan Argaliwung kepada mereka.
Siapkan murid-murid utama kita.
Sekarang juga kita berangkat.
Ke Padepokan Puri Bintang Utara. Ibumu berpesan, carilah Rakamu dan juga Raden Kian Santang.
Tapi Syekh Guru, bagaimana aku bisa menemukan Raka kalau aku sendiri
Tidak tahu di mana keberadaan dia sekarang. Aku mendengar Rakamu sedang menuju Gunung Cangkuk di sekitar daerah Kuningan.
Tempat bersemayamnya Sang Hyang Naga.
Siapa yang mau mengantarnya?
Jing jing.
Menginjakan kaki ke Gunung Cangkup Wawanianan.
maaf aku nggak milih
Aku ingin bertemu dengan Sang Hyang.
Hahaha.
Hadapi.
Celaka, aku harus menggunakan senjata tombak.
Terima kasih, Kian Santang.
Di tanah Pasundan ini, siapa yang tidak mengenalmu?
Kelinci, sekarang kau aman.
Silahkan pergi dan tinggalkan tempat ini.
Terima hormatku, Sang Hyang Agung.
Maaf kalau aku bertindak kurang sopan.
Aku datang ke sini karena saran dari guruku.
Ki Gendeng Danuarsi.
Untuk mendapatkan Aji Kapilisan.
Dipenta ku kahayang nu bener.
Ente cukup ku omong.
Cukup ku carita.
Sampai aku tahu.
Benar-benar jatuh kepada kesatria yang berhak.
Sampai aku tahu.
Benar-benar kesatria yang diharapkan.
Tuhan telah mengizinkan aku.
Untuk menjadikan kelinci.
Kau malah melarangnya.
Aku harus makan apa?
Maafkan aku, Harimau.
Sesungguhnya pengetahuanku juga terbatas.
Aku hanyalah manusia biasa.
Kalau aku memaafkanmu.
Apakah bisa menyelamatkan anak-anakku yang sedang kelaparan?
Kau mau menyerahkan tubuhmu?
Untuk mangsa anak-anakku.
Insya Allah aku ikhlas.
Sebelah tanganku dan sebelah kaki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dari kejadian hari ini.
Jangan menggunakan kekuatan.
Dan ilmu pengetahuan dengan cara yang kaku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Paman.
Aku akan tetap mengingat pesan.
Siapa yang menyuruh kalian datang ke sini?
Kami benar-benar kelaparan.
Sisa pun tidak apa-apa, Tuan.
Yang penting perut kami terisi.
Ambillah uang ini, Paman.
Dan berikan mereka makanan seperti yang kami makan.
Aku tidak akan memberi makan sama orang miskin ini.
Lebih baik makanan yang ada di kedaiku.
Busuk semua dimakan belatung.
Tunjukkanlah kebesaran.
Ambillah uang ini, Bi.
Dan belilah makanan di tempat yang lain, Bi.
Terima kasih banyak, Nak. Hei, sana! Sana! Ada apa?
Lihat ini. Kau sengaja menjual nasi basi ini kepadaku, hah? Tidak mungkin, Kisanak.
Ya udah, tenang Kisanak.
Saya akan ganti semua dengan yang baru.
Kamu harus ganti rugi uang kami. Cepat, balikin.
Apa yang sudah kalian perbuat di sini?
Kalian sudah membuat makanan basi di kedai saya.
Bahwa paman sendiri yang bilang.
Lebih baik dagangan paman busuk dimakan oleh ulat dan belatung.
Daripada memberikannya kepada orang lain.
Yang kesulitan.
Ini semua terjadi karena kata-kata paman sendiri.
Allah kabulkan ucapan paman.